Susan mau ngajak Bobby jalan tau.
Ya ke mana kek?
Gak mau ah, San.
Ih, Bobby, Bobby kok gak mau sih? Kan Susan udah jauh-jauh ke sini.
Habisnya kalau misalnya jalan ke mall dari rumah Bobby.
Itu jauh banget, itu mah hitungannya sama aja kita musafir.
Mobil juga kagak punya, Ibob.
Yaudah, yaudah. Kalau gitu naik motor juga nggak apa-apa kok, Bob.
Nyokap gue selalu ucek kepala gue.
Biar gue tenang.
Jadi kalau gue lagi mumet atau pusing.
Gue ucek-ucek kepala gue sendiri.
Kalau lagi mumet.
Kata pacar gue.
Aja rambut gue.
Udahlah, ketemuin Kak Rahman dulu.
Mah, aku pamit pulang ke Jogja dulu ya, Mah.
Loh, kamu gak sebaiknya nungguin papa kamu dulu?
Nanti aja lah sekalian.
kembali aku mampir ke kantor papa
Ya udah, kamu hati-hati ya.
Kakak pamit dulu ya, kakak mau ke Jogja.
Kamu jangan nakal, jagain mama.
Jangan sampai mama masuk rumah sakit lagi.
Terus ingat, kamu harus rajin belajar.
Harus dapat nilai yang bagus.
Soalnya kan kamu udah dapet piagam.
Jangan sampai dapat nilai nol, oke?
Dan satu lagi, kalau kamu mau keluar rumah harus izin sama orang rumah.
Pamit dulu ya.
Aku boleh pergi sebentar nggak?
Emangnya kamu mau ke mana?
Bukannya besok itu hari Minggu.
Jadi kan harusnya nggak ada tugas kelompok, ya kan?
Iya sih, tapi.
Oke, sebenarnya aku mau ketemu sama Roman, mah.
Ya kalau diizinin sih.
Soalnya aku tuh lagi ada masalah sama dia.
Makanya aku mau ketemu sama dia untuk ngejelasin dan ngelurusin masalahnya.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus balik sebelum bapak kamu pulang, ya.
Oke, terima kasih, Mama.
Yaudah aku siap-siap ya.
anyway udah berada di sini
Ya?
Bob.
Galak.
Bob. Bob. Bobby. Bob.
Susan, ketemu jerapah sama besan. Kirain siapa? Nyatanya Susan. Iya nih, Bob.
Sabar, Susan, sabar. Gak boleh sewot dulu. Demi mendapatkan Roman, gue harus berhasil deketin si Bobby. Bob.
Susan ngapain ke sini? Ini Bob, Susan pengen ketemu sama Bobby, makanya Susan ke sini. Mau ketemu sama gua?
Apa? Enggak lah, Susan nggak mau nagih utang ke sini. Terus mau ngapain?
Susan mau ngajak Bobby jalan tau. Jalan ke mana? Ya ke mana kek? Ke mall kek?
Nggak mau ah, San. Ih, Bobby kok nggak mau sih? Kan Susan udah jauh-jauh ke sini. Habisnya kalau misalnya jalan ke mall.
Rumah Bobby itu jauh banget. Itu mah hitungannya sama aja kita musafir. Capek ah. Iya, Bobby nggak.
Yaudah. Kalau gitu naik motor juga nggak apa-apa kok, Bob. Motor juga kagak punya. Punya sih dulu motor.
Cuma gara-gara sering Bobby naikin, sekarang motornya jiper. Jadi sepeda tuh. Ada yang sepeda doang.
Gitu ya. Ya udah, Bob, kita naik angkot aja. Nggak apa-apa kok, Susan sama Bobby naik mobil terus kita ke
Mall. Nah, itu baru idenya bagus. Tapi traktir ya? Mau nggak? Kalau nggak mau, mau tidur lagi aja nih, lanjutin mimpi.
Tadi naik. Iya, Bob, Bob, Bob, Bob, Bob, Bob, Bob. Pokoknya Susan traktir Bobby. Apa pun yang Bobby mau, Susan traktir. Nah, gitu dong.
Itu baru solusi yang cerdas.
Tugu di Siantar. Di Siantar mencari nampan. Tolong Susan tunggu sebentar. Bobby dandan biar tampan.
Buset, itu si Bobby. Itu si Bobby makannya apanya tiap hari? Mulutnya bau banget.
Kalau bukan gara-gara deketin si Roman.
Gue tinggalin nih si Bobby. Gak mau gue jalan sama dia. Udah mana gue mesti traktir dia lagi.
Alhamdulillah, kenyang kali aku, Pak. Banyak ini nasinya. Ya kenyang lah, namanya juga habis makan. Dan kau makan habis pula.
Sudah kau ambil semua barang-barangmu di kantor polisi, Man? Sudah, Pak, banyak kali. Kalau sudah, kau makanlah dulu. Iya, kau makan ini. Kami beli nasi padang, ada buat kau itu. Bolehlah. Ini minum.
Habis makan nanti kita sholat zuhur sama-sama. Kita harus bersyukur pada Allah atas lepasnya kau dari fitnah dan dapatnya kau penghargaan itu. Iya, Pak. Kali ini. Ah, iya.